Iya, di sela-sela kesibukannya sebagai ulama dan politikus,
Tetap meluangkan waktu untuk membaca dan berolahraga.
Dan pertanyaannya, apa buku dan olahraga favoritnya?
Ikuti obrolan CNN Indonesia dengan Ma'ruf Amin.
Mengaku senang dengan yang namanya buku.
Sebab buku adalah gudang ilmu pengetahuan.
Bah, ini pemirsa pada pengen tahu nih, Bah, sebenarnya.
Pada waktu lowong itu Abah biasanya suka ngapain sih, Bah?
Berbincang dengan keluarga, dengan istri, anak, cucu.
Buku favoritnya apa, Pak?
Ya, buku apa saja.
Ya, pokoknya buku yang menurut saya memberi inspirasi.
Ekonomi, tentu buku-buku agama ya.
Semasa muda, Maruf yang lahir di Kresek, Tangerang ini.
Juga gemar mengikuti pertandingan sepak bola.
Ia mengaku sangat menyukai Liga Inggris.
Sementara tim favoritnya adalah Manchester City.
Ada pertanyaan serius, tapi pertanyaan serius pas acara aja. Sekarang masih suka olahraga nggak sih, Pak?
itu benar nggak sih bah
Waduh, sekarang ini sudah.
Anunya itu olahraganya itu paling jalan kaki.
Naik sepeda pasif.
Yang sepedanya nggak bergerak.
Itu saja sekarang olahraganya dulu.
Jalan kaki ke Senayan.
Waktu muda masih main bola, badminton. Ibrahim, Robin Kitt, Jakarta.